Orang mati, dalam hal ini almarhum, transaksi uang, mengirim duit ke rekeningnya salah satu tersangka.
Ajaib tuh. Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua mengaku heran saat mengetahui rekening korban.
Pembunuhan masih melakukan transaksi keuangan pasca penembakan di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo.
Ia menduga 4 rekening milik Brigadir Yosua sempat dikuasai oleh salah satu tersangka. Dan
Melakukan transaksi saat Yosua sudah meninggal. Bahkan nilai total transaksi itu mencapai
Juta rupiah. Ada empat rekening daripada almarhum ini dikuasai atau dicuri oleh.
Terduga Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Handphonenya, ATM-nya di 4 bank, kemudian laptopnya merek Asus dan sebagainya.
Ternyata benar seperti saya katakan kemarin, libatkan PPATK. Mengapa ada transaksi sedangkan orang
Sudah mati kan begitu. Keluarga Brigadir Yosua meminta penyidik Mabes Polri segera mengembalikan.
Barang-barang pribadi milik almarhum. Setidaknya ada 6 jenis barang yang disita untuk dijadikan.
Bukti, yakni 2 unit handphone, jam tangan, tas, dompet, kartu identitas kedinasan, dan uang tunai.
Sebesar Rp62.587.000. Selain itu masih ada barang lainnya seperti laptop, 4 buku.
Rekening bank beserta ATM-nya, handphone, KTP, SIM, serta pakaian. Yang disita kalau nggak.
Salah 62 juta sekian. Disita.
Penyidik itu? Iya. Ada alasannya nggak? Ya belum tahu, nggak ada alasan.
Katanya untuk bukti. Harapan Om dengan duit itu? Pokoknya yang tidak bersangkut paut dengan penyidikan.
Segera dikembalikan, ya gitu aja. Di saat yang sama, keluarga besar Brigadir Yosua memperingati
Hari Kemerdekaan ke-77 Indonesia di pemakaman. Ibu almarhum Yosua sempat menangis histeris saat
Mengenang almarhum yang pernah menjadi pengibar bendera saat hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia.
Di makam almarhum, keluarga mengibarkan bendera merah putih yang diberikan negara.
Saat pemakaman kedinasan. Keluarga meminta pemerintah maupun Mabes Polri.
Segera memulihkan nama baik almarhum Yosua. Tim Liputan CNN Indonesia.